Menjelang aksi mogok kerja yang akan dilakukan ribuan karyawan Freeport pada hari Selasa besok,
Kepolisian Resort Mimika telah menyiapkan pasukan antisipasi keamanan di areal perusahaan.
Aksi mogok kerja ribuan karyawan Freeport yang tergabung dalam Serikat Pekerja Freeport Indonesia.
Rencananya akan dilakukan mulai besok sampai 30 Mei 2020.
Kepolisian telah menyiapkan ribuan pasukan mengantisipasi aksi mogok tersebut.
Sesuai izin yang diterima kepolisian, titik mogok kerja difokuskan di setiap sekretariat SPSI.
Karyawan masing-masing departemen yang akan melakukan aksi mogok.
Kapolres Mimika mengimbau jalannya aksi mogok diharapkan tidak mengganggu karyawan lainnya yang ingin tetap bekerja.
Sesuai surat dari Serikat Pekerja, karyawan hanya melakukan aksi mogok kerja dan tidak disertai dengan aksi demo karyawan.
Kapolda Papua Irjen Pol Boy Rafli Amar 2 hari lalu telah mengumpulkan anggota kepolisian Brimob dan Polres Mimika.
Untuk senantiasa menjaga keamanan dalam rangka aksi mogok karyawan.
Kapolda minta untuk selalu melakukan pendekatan melalui dialog kepada para karyawan dan menghindari tembakan pada saat aksi mogok berlangsung. Kami dari Polres Mimika dibantu oleh TNI akan melaksanakan pengamanan terhadap aksi mogok tersebut, baik yang ada.
Karyawan PT Freeport yang diwakili oleh Ketua Serikat Pekerja PT Pelabuhan Indonesia mengatakan aksi mogok yang dilakukan karyawan ini tetap dilakukan.
Karena tuntutan mereka terkait dengan belum dihentikannya program furlough.
Jika dalam waktu 2 sampai 3 minggu ada pertemuan antara serikat pekerja dengan manajemen Freeport dan membuahkan hasil.
Mogok kerja akan dihentikan dan karyawan akan kembali bekerja.
Dan telah terhubung bersama kami via telepon dengan jurnalis Transmedia Saiman.
Di Timika, Papua. Selamat sore, Saiman.
Selamat malam, Punce.
Oke, selamat malam waktu Papua.
Saiman, menjelang demo karyawan Freeport, bagaimana kondisi terakhir di sana?
Kondisi terakhir situasi keamanan di Timika masih kondusif.
Pihak kepolisian masih melakukan pola pengamanan yang sama seperti hari sebelumnya.
Di mana polisi dan Brimob serta kendaraan taktisnya masih disiagakan di titik-titik vital seperti pintu-pintu.
Masuk areal perusahaan seperti checkpoint, checkpoint, seperti di checkpoint 28 dan checkpoint utara Kuala Kencana.
Sementara dilihat di beberapa serikat pekerja, di kantor sekretariat serikat pekerja.
Sudah ada beberapa karyawan yang sudah turun dari lokasi areal perusahaan.
Sedikitnya ada sudah sekitar 500-an orang yang berada di sekretariat Serikat Pekerja begitu, Punce.
ya saya mengerti
Ya, Saiman, dari informasi yang Anda kumpulkan, berapa banyak rencananya karyawan PT Freeport Indonesia ini akan mogok kerja?
Baik, kebetulan tadi sempat berbincang dengan beberapa karyawan.
Mereka direncanakan, sebenarnya direncanakan adalah semua pekerja Freeport.
Namun mereka yang sebagian masih menginginkan untuk bekerja, namun sebagian lain yang tergabung dalam serikat pekerja.
Mereka tetap menginginkan untuk melakukan aksi mogok.
Oke, di mana saja nanti lokasi titik-titik dari mogok kerja ini?
Baik, untuk sementara titik-titik lokasi mogok kerja karyawan Freeport yang dilakukan sedikitnya 10.000.
Mereka akan berkumpul di sekretariat-sekretariat mereka masing-masing.
Di sini ada beberapa titik, di antaranya di Jalan Budi Utomo, ada di Jalan Pendidikan.
Juga ada di Jalan Kartini di Timika, Punci.
Oke, rencananya aksi mogok kerja ini bahkan akan digelar hingga akhir bulan ya, Saiman ya.
Bagaimana antisipasi dari pengaman itu sendiri?
Karena kan waktunya cukup panjang ini 3 pekan ke depan.
Bagaimana dengan aksi pengamanan di sana?
Baik, untuk pengamanan sementara memang sudah disiagakan.
Sudah ada ribuan di Timika yang didatangkan dari beberapa polda di Indonesia.
Seperti di Riau dan Kalimantan Barat yang memang sudah lebih awal datang di Timika.
Sementara mereka memang disiagakan untuk mengantisipasi jika ada gejolak terkait aksi mogok.
Di mana memang diperkirakan ribuan karyawan akan melakukan aksi mogok.
Ditakutkan ada benturan-benturan dengan pihak karyawan lain yang ingin tetap bekerja.
Sementara pasukan masih disiagakan di beberapa titik pintu masuk.
Sementara selain itu juga ada pasukan yang ditempatkan di areal-areal vital di dalam perusahaan sendiri.
Oke, bagaimana dari pihak PT
Freeport Indonesia sendiri, Saiman, terkait dengan rencana ribuan karyawan mogok kerja.
Bagaimana operasi dari PT Freeport Indonesia di sana? Apakah sudah ada antisipasi terkait hal ini?
Baik Putri, yang kami terima, pihak PT Freeport kemarin telah melakukan pertemuan beberapa kali.
Dengan pihak serikat pekerja, namun sampai saat ini belum membuahkan hasil.
Hingga saat ini mereka belum bisa dikonfirmasi terkait situasi di atas.
Seperti apa situasi mereka di atas dan kondisinya antara pekerja yang memang menginginkan untuk mogok.
Dan pekerja yang memang menginginkan kerja. Punce.
Baik, terima kasih Saiman, jurnalis Transmedia langsung dari Timika, Papua.